Pakai areng, jadi untuk menjaga kualitas dan cita rasanya gitu.
Proses pengolahannya pun sebaiknya dengan cara dipanggang.
Dihitung berdasarkan kekurangan pajak yang dibayarkan dan perilaku individu.
Saya yang perhatikan hanya pelaku ini. Jadi pelaku ini sempat ke mobil, buka pintu.
Ini kan musim kemarau agak panjang, kemudian petani sudah mulai tanam. Ini agar monyet ekor panjang.
Bang Jo, demikian ia biasa disapa.
Bahkan rutin memandikannya 2 kali seminggu.
Oh, ini jaring nih ya. Ini rendet ya, ya jaring, ya, jaring. Bapak sebenarnya udah pasang ini ya, pasang jaring ini biar mereka nggak bisa masuk. Ya, jaring. Ya, tadinya begitu. Oh, tapi Nggak taunya kera itu lebih pinter, Pak. Lebih pinter. oke, diangkat sama dia. Jadi jaringnya bisa dinaikin.
Kalau memang dirasa terlalu penuh, sampaikan kepada pengemudi ya.
Kursi roda pintar ini dikembangkan oleh dosen Fakultas Ilmu Komputer Universitas Brawijaya Malang.
Di akhir itu adalah langit lapisan pertama.
Jadi seberapa transparan menurut kuasa hukum hasil otopsi ulang ini harus disampaikan?
Sasaran kawanan monyet liar ini adalah bibit tanaman di ladang milik warga.
Glycemic indeksnya rendah sehingga bagus untuk menjaga indeks glikemik ataupun program diet.
Nah, ada kurang lebih sampai dengan sekarang dari 851 desa yang sudah diserahkan ke Kementerian Agraria Tata Ruang.
Simpang. Iya, betul. Ini tadi pagi gimana keadaannya, Pak? Nah, keadaannya dari mulai jam 8 itu kayaknya kera dari arah.
Yang biasanya terjadi kehilangan motivasi.
Hingga ahli memetik kelapa dengan rentang waktu 3 sampai 5 bulan.
Beberapa laporan terutama di zona selatan itu memang ada.
Oke, baik, terima kasih Bang Moris Moi Purba.
Terus maksud saudara apa menghapus suara itu?
Kenapa HGU HGU swasta, HGU HGU negara, kemudian tukar guling tanah kawasan hutan dan lain-lain itu tidak dibuka.
Yang paling cocok adalah layanan jual instan di OLX.
Harus terus didorong oleh pemerintah.
Menyempatkan santai di depan rumahnya.
Menurutnya, bisnis baju bekas impor dianggap bisa mengganggu industri tekstil dalam negeri.
Sekaligus menjaga dan bertanggung jawab atas makhluk di sekitarnya.
Ada tiga agenda besar yang akan dilakukan semasa menjabat selama 8 bulan.
Ada yang punya temen sama kayak temen saya barusan gak sih?
Sebagai bahan dasar bodi.
Setelah menerima rombongan Menteri Kesehatan, Panglima TNI, Kapolri, dan Kepala BNPB.
Menit berlalu, kecepatan kereta sudah mencapai 346 km per jam.
Temuan-temuan dari tim kuasa hukum selain luka sayatan apa saja yang ketika di awal-awal itu yang sempat disampaikan?
Oni.
Dalam beberapa kasus, CGT perlu dibayarkan meskipun terjadi kerugian.
Kemudian Desember 2021 masuk Omikron BA1, B2.
Setelah dia datang yang kedua kali nanti.
Seperti Gaikindo Indonesia International Auto Show atau GIIAS.
Our schools and hospitals don't get as much funding, which means.
Di dalam otopsi mayat itu umum untuk dilakukan pemindahan.
Kesukaan Heru dengan motor jadul dimulai saat SMP.
Selain menambah penghasilan bagi Widarsih dan tetangganya,
Tapi kok sebagian besarnya tetap merasa sesuai ya dengan apa yang mereka rasakan.
Sesuai kelasnya, tarif penyewaan mobil mewah memang cukup tinggi.
Tiba-tiba pemuda ini, dia yang sudah lupakan peristiwa tadi, dia dapat sepucuk surat panggilan.
Sehingga pola-pola hoax dan sebagainya mungkin lebih dikenali.
Baik, langsung saja kami persilahkan untuk menyerahkan selempang resmi sebagai tanda gelar.
Kalau dari laporan warga, kan kemarin kita udah survei data sosial ke warga-warga.
Begitu saya ambil mobil, itu situasi saya juga akhirnya nggak begitu banyak hafal.
Hal yang lebih penting menurutnya adalah dengan menjadi ASN.
Surokim, pengajar ilmu politik Universitas Trunojoyo Madura menambahkan.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Karena kalau dia menular, dia berkembang biak.
Tetapi penularannya cukup tinggi.
Mahardika Utama, Daud Thompson, Jakarta.
Aku tahu tentang seorang Kristen.
Artinya kebijakan untuk wajib masker di luar ruangan bisa kembali dicabut begitu ya oleh pemerintah?
Takutnya komentarnya yang nggak enak.

Adopsi teknologi mixed reality menunjukkan peningkatan setiap tahun.
Persepsi publik tentang modal nekat adalah tidak mempunyai modal uang.
Meskipun luas arealnya naik dan kandungan gula atau rendemennya naik.
Vaksin Nusantara dinilai belum memenuhi indikator proof concept.
Ini juga yang nanti akan menjelaskan kenapa anak ini tidak bisa 100%
Jujur sekarang yang mulia tentang apa yang sebenarnya ada.
Sedunia, dan Anda sedang mendengarkan Suara Pengharapan. Untuk informasi lebih lanjut, silakan menulis email ke bible@awr.org atau telepon ke WhatsApp.
Sehingga beberapa platform terpaksa harus melakukan efisiensi. Tim Liputan CNN Indonesia.
Saya baru masuk, saya sudah mengisi data.
Mr. Subramanya merinci bagaimana hal ini bisa terjadi padanya.
Contoh kayak emas tadi butuh sekitar ya 3 sampai 5 tahun baru mendapatkan hasil.
Hingga nanti di tanggal 2 Desember nanti.
Nama Lyssavirus sendiri diambil dari nama Dewi Lisa yang terkenal sebagai Dewi Kemarahan dalam mitologi Yunani.
Ruang Alkitab Menjawab, dan saat ini sudah hadir hamba Tuhan bersama dengan saya di studio, masih Pendeta Andri Daim.
Kalau dibuat makan sama nasi dan sambelan kayak penyetan tuh cocok.
Ada banyak kuliner khas Nusantara yang dimasak menggunakan arang.
Itu dulu itu munculnya seekor dua ekor atau udah banyak kayak sekarang ini?
Ada bantuan dari Shane dan juga Mario ataupun dengan AG untuk membawa David ke atas mobil paling tidak.
Jika sudah ketemu, kita lihat siapa orang-orang yang sering berhubungannya.
Sorga itu hanya ada dalam pikiran kita.
Kalau itu kita bisa meningkatkan rendemen.
Selama perjalanan, penumpang kereta api akan menikmati pemandangan dan juga melewati 13 terowongan.
Ini KNKT sempat merilis mengatakan bahwa untuk mobil Grand Max itu sendiri ini adalah travel gelap.
Dan itu udah berlangsung kurang lebih selama 3 tahun serangan.
Juga termasuk dalam Appendix 2 dalam daftar CITES atau spesies yang tidak terancam kepunahan tapi
Agar si ayam tetap bugar.
Tak ingin ketinggalan pengalaman uji coba gratis, warga pun berbondong-bondong datang.
Anda dengan acara yang telah kami persiapkan bagi Anda dan keluarga.
Dan saat ini sudah tidak ada lagi insentif tersebut.
Kalau kena itu gini caranya.
Tak hanya camilan, makanan besar seperti sambal bebek dan ayam goreng juga banyak dicari.
Di mana kita nanti akan hidup selama-lamanya di dunia ini.
Untuk PNS dengan golongan tertinggi, nilainya 5,9 juta rupiah per bulan.
Banyak pengalaman di negara-negara yang sudah menyelenggarakan pemilu seperti di Brasilia, itu terjadi segregasi sosial pasca pemilu akibat disinformasi.
Dan tidak terdengar suara mencurigakan.
Yang membuat akhirnya saya harusnya jalan, saya belum jalan mobilnya.
Bang Moris, untuk kembali menyegarkan ingatan publik.
Di Padang Pariaman, primata bernama Latin Macaca nemestrina seperti Momon
Jadi dia untuk bisa membedakan mana kelapa muda dan kelapa yang tua.
Tidak menyembah binatang itu dan patungnya, dan yang tidak juga menerima tandanya pada dahi dan
Jadi nanti tidak salah ketika sudah dilas dan sudah menempel.
None Dinda Putri Damarasri.
Untuk produk abon dan keripik ikan lele dihargai 13 hingga 15 ribu rupiah.
Tidak hanya berusaha memberikan sanksi paling maksimal.